Tokopedia, dan GoTo Financial selama pandemi.
Setelah bergabung dengan Gojek, kita mengalami peningkatan omset yang cukup besar.
Di mana kita di tahun 2020 walaupun dengan kondisi pandemi.
Dan 2021 kita melakukan ekspansi dari 2 outlet menjadi 12 outlet di akhir tahun ini.
Tagar Bangkit Bersama didukung oleh Kementerian Perdagangan Republik Indonesia.
Kementerian Koperasi dan UKM Republik Indonesia, Otoritas Jasa Keuangan OJK, dan pemerintah daerah.
Pada 30 September 2021, dilakukan peresmian Go to UMKM Center.
Dan peluncuran program Tagar Bangkit Bersama di Solo Technopark, Solo.
Dari Bangkit Bersama tersebut, yang kami lihat adalah.
Digitalisasi adalah salah satu yang bisa memberikan peran penting.
Karena dengan digitalisasi, banyak kegiatan usaha yang tadinya offline.
Tatap muka yang tidak bisa dilakukan dalam masa tersebut bisa dijembatani.
Nah, itulah role di mana GoTo ingin berkontribusi lebih lagi.
Memang jumlahnya sudah 12 juta mitra UMKM bergabung di ekosistem GoTo.
Di mana 4 jutanya justru bergabung.
Selama masa pandemi.
Menariknya 86% itu adalah pengusaha baru.
Tadinya tidak punya usaha menjadi punya usaha, pertama.
Mungkin sebelumnya mereka pekerja kantoran yang harus di PHK.
Tapi harus mencari bagaimana cara untuk bertahan di masa pandemi.
Dan ini kemudian kami sebenarnya terinspirasi bagaimana mereka bangkit dari keadaan ini.
Dipaksa oleh keadaan, ya, orang harus pindah ke digital.
Melakukan inovasi, melakukan terobosan.
Dan juga dari sisi pemerintah harus melakukan regulasi. Ya.
Yang harus terakselerasi sehingga terjadi disrupsi sampai 2 tahun ke depan.
Disrupsi yang lebih complicated daripada yang sebelumnya.
Nah, ini peran kita harus bisa memanfaatkan ini.
Memanfaatkan peluang-peluang yang ada untuk kemajuan apa bangsa kita. Jangan saja.
Jangan sampai di tahun 2030 bangsa kita cuma jadi pasar doang.
Bangsa kita cuma jadi tukang doang, bukan jadi tuan di negeri kita sendiri.
Goto akan berperan sekuat tenaga agar bangsa kita menjadi tuan di negeri kita sendiri.
Beberapa pelaku UMKM mengaku sangat terbantu dengan hadirnya GoTo.
Selain pendapatan mereka bertambah karena pesanan online meningkat di tengah pandemi.
Mereka juga tidak lagi susah-susah memasarkan produknya.
Dengan adanya program Tagar Bangkit Bersama,
GoTo diharapkan menjadi salah satu bentuk keberpihakan kepada UMKM lokal.
Dan menjadi jembatan untuk mendukung perluasan ekosistem digital UMKM.
Yang lengkap dan holistik.